Kenapa Indra sekarang jarang banget ke kantin?
Lu kalau pacaran cepet banget putusnya.
Ya nggak ada kecocokan aja kali.
Udah ah, gak usah dibahas. Males.
Gue cuma pengen nanya, Indra pernah nggak?
Nanyain gue ke lu?
Cie, yang masih ngarepin ditanyain Indra.
Ayo Bu, semangat dihabiskan susunya biar sehat. Sehat.
Ya, mau dibantu saya?
Enggak.
Sudah, sudah bisa.
Ya wes, kalau gitu ini tinggal sedikit loh, Bu, dihabiskan ya. Ayo.
Lo gue anterin sampai sini aja ya.
Lah kan masih di sana.
Udah untung gue anterin juga.
Harusnya lo tuh berterima kasih.
Lo inget ya, masalah ini jangan sampai kejadian 3 kali.
Mama papa udah ingetin.
Omongan orang tua tuh bertuah.
Di rumah tuh kita punya adik perempuan.
Lagian lu putus cinta udah kayak orang mabuk.
Lu nggak tahu rasanya sih.
Eh, gue ini lebih paham rasanya daripada lu.
Gue lebih master.
Kan gue tadi udah bilang minta maaf.
Kalau minta maaf sama yang lebih tua itu cium tangan.
Biar lebih afdol.
Ya haruslah.
Dicium bukan di helm.
Nad, lo kenapa sih dari tadi bengong mulu?
Lo seharian ini liat Indra gak sih?
Di kantin nggak ada.
Ya kalau itu sih gue juga gak tahu.
Kenapa Indra sekarang jarang banget ke kantin?
Lu kalau pacaran cepet banget putusnya.
Ya nggak ada kecocokan aja kali.
Udah ah, gak usah dibahas.
Gue cuma pengen nanya.
Indra pernah nggak nanyain gue ke lu?
Yang ditanyain Indra.
Tinggal jawab aja.
Pernah atau enggak?
Biar saya aja yang kupas.
Oh, jangan, Bu.
Ibu lanjutin denger musik klasik aja.
Ndak boleh banyak gerak.
Tidak boleh kecapean.
Buat kebaikan anak kita, Bu.
Ya wes kalau gitu sekarang.
Saya buatkan Bu Aminah susu dulu ya.
Kalau saya sendiri.
Oh, jangan Bu, jangan.
Bu Aminah duduk aja.
Dengerin musik klasik.
Nanti ibu kecapean ya.
Tidak apa-apa saya kecapean.
Kan ini demi kebaikan anak kita.
Udah gak apa-apa kok.
Mimpi apa gue ketemu sama lo di sini ya?
Mimpi ketemu sama ikan paus kali.
Bisa aja.
Lo ngapain di sini?
Tadi gue janjian sama teman.
Nggak jadi sih.
Ya udah, gue mampir aja ke sini.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Mau ke mana sih?
Kita kan baru ketemu.
Lagian udah lama kan gak ketemu.
Terakhir kapan ya?
Ah iya. Pas gue pindah kuliah kan?
Yaudah yuk, duduk aja dulu.
Nyantai dong.
Ya udah gak usah pegang-pegang, gue duduk kok.
Lo kerja di mana sekarang?
Kayaknya kamu seneng banget ke tempat ini, Andri. Semua
Ya, soalnya tempatnya asik.
Terus kan gak mahal juga.
Saya sudah sampai.
Ibu yang kemarin.
Selamat siang, Bu.
Asal jangan lupa di cancel ya, Bu.
Gak usah takut.
Ngagetin gua aja lu.
Sendirian aja lu.
Lagi pengen sendiri.
Eh, tahu gak?
Nadia tadi nanyain lu tau.
Ya nanyain kenapa lu jarang ke kantin.
Ya, pas banget lagi gue gak megang duit buat ke kantin.
Terus, terus, terus, terus.
Gue gak tahu.
Bukan, bukan itu.
Terus dia tanya apa lagi?
Ya udah sih.
Nanya itu doang.
Yaudah kalau gitu gue duluan.
Satu gelasnya 5.000.
Tinggal dikali 15 gelas, Bang.
Setiap aku mau jalan, abang pesen.
Perut gue kenyang.
Kenyang minum jamu.
Nah, ini buat lu 100.000.
Kayak bonus segala.
Matur suwun.